Menurut pemantau hak asasi manusia Iran, pada 10 hari pertama bulan Mei, sedikitnya 40 tahanan dieksekusi, setara dengan satu orang setiap 6 jam.